Lagi-lagi dugaan ada kebocoran data pribadi milik warga Indonesia terjadi.
Kali ini 1,3 juta data para pengguna aplikasi Electronic Health Alert Card atau eHAC.
Padahal eHAC merupakan aplikasi milik Kementerian Kesehatan yang digunakan sebagai alat penelusuran pergerakan masyarakat di tengah pandemi COVID-19.
Seperti dilansir dari CNN Indonesia, dugaan kebocoran data ini pertama kali diungkap peneliti cyber dari VPN Mentor.
Tim peneliti VPN Mentor, Noam Rotem dan Ran Lokar membeberkan tereksposnya data pribadi lebih dari 1 juta pengguna eHack.
Data meliputi ID pengguna dan data pribadi lainnya seperti nama lengkap, foto, dan bahkan nomor kartu tanda penduduk atau KTP.
Sementara Kementerian Komunikasi dan Informatika menyatakan.
Data yang bocor tersebut adalah data warga yang sudah tidak digunakan dalam aplikasi Hack dan Peduli Lindungi.
Dan data warga yang saat ini berlaku di aplikasi Peduli Lindungi berada dalam pusat data nasional.
Dugaan kebocoran data itu terjadi pada sistem e-hack yang lama yang sudah tidak terpakai lagi.
Sedangkan untuk e-hack yang baru yang terintegrasi dengan Peduli Lindungi saat ini dalam keadaan aman.
Terlindungi karena juga berada di pusat data nasional di bawah Kementerian Kominfo.
Kepada CNN Indonesia, kementerian juga menegaskan saat ini proses investigasi atas dugaan kebocoran masih berjalan.
Bila terbukti ada pelanggaran hukum, maka kasus ini akan dialihkan kepada kepolisian untuk ditindaklanjuti.
Di lain pihak, warga kembali mempertanyakan keamanan pengelolaan data oleh pemerintah.
Menyayangkan hal ini karena data pribadi tersebut rentan disalahgunakan.
Mitranya ini siapa misalnya. Kalau mitra ini datanya kan besar sekali. Data tentang pribadi, kemudian traveling, kemudian history dia ke rumah sakit, mungkin ke hotel dan seterusnya. Itu data sangat kaya, sangat bermanfaat. Itu bisa digali lagi untuk pemanfaatan bisnis mungkin atau mungkin untuk kejahatan. Saya nggak yakin pasti bukan kejahatan lah ya, karena ini mitra pasti kan baik lah ya gitu ya. Tapi untuk keperluan-keperluan yang lain di luar keperluan yang kita, saya misalnya sebagai user itu inginkan.
Kalau begitu, apa yang bisa dilakukan untuk mencegah hal ini terjadi lagi?
Ismail mengatakan selain mendesak DPR untuk mengesahkan Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi,
Sebagai payung hukumnya, pemerintah pun perlu menegaskan adanya klausul pertanggungjawaban.
Atas syarat dan ketentuan yang diisi oleh setiap pengguna aplikasi.
Kemudian yang kedua, paling tidak ini, keseriusan ini bisa ditunjukkan dengan menunjukkan.
Tanggung jawab ya. Benar-benar tanggung jawab. Oke, publik silahkan gunakan, tolong gunakan.
Dan kami akan jaga datanya. Ya, kita akan manfaatkan benar-benar, tidak ada mitra, hanya kita yang pakai.
Dan kalau seandainya ada kesalahan misalnya gini, kita akan tanggung jawab misalnya gitu.
Nah, itu gentleman. Tim Liputan CNN Indonesia.